Iya juga ya. Ini kan cuma arena bermain. Paling hantunya cuma bohongan, ya nggak?
Alah, paling cuma mumi-mumian. Kalau didorong juga roboh.
Kalian mau ke mana? Mau pulang. Enakan main di sini. Kalau bisa main sepuasnya. Ya, Be ya. Nggak mau. Jangan. Main yuk, main yuk. Ya, ya, ya.

Aduh, aduh, aduh, habis Bel, Bel. Kita bisa dimarahin Tuan Peri, Bel.
Masih ada 5 beres. Ayo ke sono.
Yuk, yuk, yuk, gue juga bosen.
Yuk, yuk, kita main ke sana yuk.
Jadi nggak kita masuk?
Aku nggak mau, aku takut.
Lo ngapain kamu takut?
Ini kan cuma permainan. Nanti kamu di dalam sana itu ketemu hantu-hantu yang baik sekali ya.
Ya, benar, benar. Enggak ah. Yuk. Loh, loh, eh, loh, kok pulang?
Ya, masuk, masuk. Terus, terus, terus.
Lo, haha, dibohongi.
Mati ya.
Mana dia kok nggak ada? Jangan-jangan diculik.
Saya udah gak kuat lagi nih.
Paling hantu-hantu itu cuma bohongan.
Iya juga ya. Ini kan cuma arena bermain.
Alah, paling cuma mumi-mumian.
Kalau didorong juga roboh.
Bodoh kalian semuanya.
Kenapa baru empat anak yang kalian masukkan dalam tabung itu?
Kenapa? Tangkap.
masih kurang banyak
Masih kurang banyak. Mana yang
Mau kalian saya rubah jadi kodok?
Jangan, ini aja yang banjir dikodok.
Jangan. Dia.
Kapusi. Iya.
Yang penting semangat, ya kan?
Bapak mau ke mana? Jangan pulang dulu.
Semua permainan di sini gratis kok, Pak.
Semakin malam semakin asik.
Lihat tuh, anak-anak bapak masih pengen bermain ya.
Kan anak-anak kepingin mau sing.
Iya Pak, biar Pak ya.
Kita mau pulang, anak-anak harus belajar.
Mau
Sabar, Pak. Sabar, Pak.
Sama.
Minggir.
Apa ini kamu?
Gobel.
Angkat dia. Ini tidak bisa dibiarkan. Arena permainanku sepi. Gak ada suara anak-anak bermain.
Gak ada suara anak-anak berebutan permainan.
Dan tidak ada suara anak-anak ketakutan.
Saya memberikan kalian tugas.
Bagaimana cara menghimpun mereka kembali ke arena permainanku.
Apa kalian mau berubah lagi menjadi kodok?
Ampun, ampun, ampun.
Tapi ada syaratnya.
Alakazam, berubah menjadi wujud semula.
Wah, salah Tuan.
Begini, Tuan Putri.
Kita sebarin asap untuk mengaruhi kesadaran anak-anak itu.
Kenapa harus asap?
Biar gampang Tuan Putri.
Terus kalau mereka hilang kesadarannya,
Begitu dengar musik,
Mereka pasti datang karena pengaruh.
Besok aku akan kedatangan banyak tamu anak-anak kembali ke arena permainanku.
Mir.

Bagus, bagus.
Mesin itu akan bekerja untuk kita.
Dan asap-asap itu akan menghipnotis anak-anak dan akan melalaikan tugas-tugas mereka.
Semua anak-anak kampung ini akan menghirup racun lalai ini.
Dan Tuan Putri akan mendapatkan energi yang banyak sekali.
Dan juga dalam waktu yang singkat, Tuan Peri bakal mendapatkan energi tiada tandingannya.
Kalian berdua memang pembantu setiaku.
Aku akan menjadi penguasa dunia baru.
Saya.
jangan lupa subscribe channel ini
Arif! Kenapa kamu? Arif?